Keinformasi lain, pemerintah Provinsi Jawa Timur akan memberikan santunan sebesar 5 juta rupiah.
Bagi ahli waris korban meninggal dunia COVID-19 setelah Kementerian Sosial meniadakan santunan ini.
Februari kemarin, Kemensos mengumumkan bahwa santunan bagi korban meninggal dunia akibat COVID-19 ditiadakan.
Ertriana Fahrudi, warga Sidoarjo ini tidak mendapat santunan dari Kemensos sebesar 15 juta rupiah.
Setelah ayahnya meninggal dunia akibat COVID-19 Januari lalu.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur berencana memberi santunan kepada ahli waris sebesar 5 juta rupiah.
Pendapat saya tentunya bersyukur dan berterima kasih kepada Pemprov Jatim karena diberikan santunan bagi ahli waris korban COVID-19.
Santunan tersebut bisa sangat berguna bagi kami untuk tambahan kebutuhan hidup, juga untuk biaya sekolah.
Berdasarkan data dari Dinas Sosial Jawa Timur, jumlah warga meninggal dunia akibat COVID-19 per 4 Maret 2021 sebanyak lebih dari 9.000 jiwa.
Dari jumlah itu, baru sekitar 2.000 saja yang terdaftar sebagai penerima santunan.
Ahli waris yang belum mendaftar diminta untuk segera
Ajukan santunan melalui dinas sosial di kabupaten atau kota di Jawa Timur sesuai domisili.
Ini surat sudah kita kirim ke Bupati Wali Kota dan kita beri waktu Bupati Wali Kota untuk melengkapi permohonan itu.
Kami juga tidak ingin buru-buru karena kasihan juga daerah untuk menyiapkan itu.
Kami beri batas waktu sampai tanggal 31 Maret.
Mulai 1 April kami akan menindaklanjuti.
Itu saya berusaha dalam bulan April itu ada realisasi.
Rencananya, santunan dana 5 juta rupiah ini akan diberikan ke ahli waris melalui transfer rekening bank yang tercantum saat pengajuan ke Dinas Sosial.
Odi Cornelia, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.